Saudara, pilot kopilot pesawat pengangkut 153 penumpang tujuan Kendari Jakarta yang tertidur saat penerbangan.
Dinonaktifkan atau dibebas tugaskan guna kepentingan investigasi.
Pada 25 Januari 2024, Saudara, pilot dan kopilot yang menerbangkan pesawat Batik Air ID.
Dari Kendari ke Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, tertidur sekitar 28 menit.
Akibatnya pesawat tidak berada di jalur penerbangan yang benar atau sempat menyasar ke udara Cianjur, Jawa Barat.
Pilot dan kopilot terbangun setelah mendapatkan panggilan dari pusat kendali wilayah Jakarta.
Hingga akhirnya balik arah dan berhasil mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Atas peristiwa ini, Kementerian Perhubungan akan melakukan investigasi agar tidak lagi terulang di hari kemudian.